Polemik pengadaan kereta Commuter Line atau KRL Jabodetabek terus bergulir.
Terbaru, pemerintah akhirnya memastikan akan mengimpor KRL baru dari Jepang.
Semula, pemerintah berencana mengimpor darurat 10 hingga 12 trainset bekas.
Namun pemerintah menyebut impor KRL baru tersebut tidak bisa tiba-tiba pada tahun ini.
Padahal kebutuhan saat ini sudah mendesak.
Lantas apa sebenarnya untung rugi dari mengimpor KRL baru ini?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Dengan analis transportasi perkeretaapian Masyarakat Transportasi Indonesia, Aditya Dwi Laksana.
Selamat pagi, Mas Adit.
Selamat pagi, Mas Yuda.
Ya, Mas Adit, ini sebenarnya kabar baik buat kita ya, para pecinta transportasi publik terutama KRL.
Tapi di satu sisi yang menjadi pertanyaan saya adalah ini kebutuhannya mendesak.
Kemudian baru diputuskan sekarang dan keretanya baru.
Anggarannya berapa juga kita belum tahu.
Bagaimana Anda melihat polemik ini, Mas?
Ya, Mas, saya pikir setiap
Kebijakan atau keputusan itu tidak ada yang absolut salah, tidak ada yang absolut benar.
Tidak ada yang absolut baik, absolut jelek.
Pasti semuanya akan mengandung konsekuensi dan risiko.
Kita melihat kalau yang diimpor adalah KRL baru, pasti bagus dari sisi kualitas.
Pasti bagus dari sisi lifetime atau masa penggunaannya akan jauh lebih panjang dibandingkan kereta atau KRL bekas.
Dan juga biaya perawatan.
Perawatannya semestinya akan lebih efisien ketimbang kereta api kalau mendatangkan KRL bekas yang memang kan pasti akan perlu banyak yang harus direhabilitasi atau diremajakan.
Nah, cuman masalahnya adalah satu.
Kapan KRL baru ini akan tiba?
Karena proses mendatangkan KRL baru tentu saja juga akan jauh lebih panjang daripada mendatangkan KRL bekas yang memang selama ini KCI sudah.
jadi maka kita harus jauh lebih tepat
Dengan pihak Jepang untuk secara rutin mendatangkan KRL bekas.
Kalau KRL bekas, kalau KRL barunya misalnya datangnya masih dengan 1 sampai 2 tahun ke depan.
Maka kan itu sebetulnya masih ada titik kritis di dalam hal peremajaan atau penggantian KRL yang sedang beroperasi saat ini.
Karena kan rencananya akan ada 10 rangkaian KRL di tahun 2000.
Dan 19 rangkaian KRL.

Yang akan dipensiunkan.
Kalau KRL tersebut kemudian dipensiunkan.
Masih menunggu KRL baru.
Yang datangnya baru setahun atau
2 tahun lagi, maka akan ada potensi.
Kekurangan sarana atau.
Kapasitas angkut. Nah, kemudian.
Solusi berikutnya kan kemarin disampaikan.
Dari hasil rapat adalah.
Sebetulnya membuat bugar ya, Mas.
Pembugaran atau membuat jadi fit.
Atau semacam melakukan rehabilitasi. Nah,
Baik. Karena satu,
Kita tidak perlu lagi mendatangkan.
KRL bekas, tapi KRL.
Yang ada bisa dipanjangkan.
Umurnya sampai dengan katakanlah 5.
Tahun ke depan.
Tetapi masalahnya adalah.
Apakah retrofit ini bisa dilakukan?
Dengan cepat? Apakah suku
Cadangnya tersedia. Kalau suku
Cadangnya belum tersedia kan berarti.
Harus produksi dalam negeri.
Itu berapa lama?
Ataukah memang harus impor?
Suku cadangnya. Itu kan berarti.
Kita akan impor lagi. Nah, retrofitnya.
Berapa lama? Apakah cukup
Satu tahun, apakah lebih?
Apakah 17 bulan?
Misalnya kemarin sempat disebutkan.
Retrofitnya dilakukan di mana?
Di Balai Yasa KAI atau di Inka.
Kalau di Inka ada masalah.
Juga karena mereka kan sudah harus.
Sibuk mempersiapkan armada baru, apakah
Akan dibebani retrofit juga.
Nah, retrofitnya kalau makan waktu.
Katakanlah 12 sampai 15.
Bulan, berarti kan ada.
Sarana KRL karena kan.
KRL-nya pasti akan masuk ke Balai Yasa.
Atau ke bengkel kereta untuk.
Diremajakan pasti akan perlu.
Waktu dan pasti akan potensinya.
Kekurangan armada. Dan nanti
Kalau masih menunggu KRL yang baru.
Yang masih setahun atau 2 tahun lagi.
Berarti akan ada potensi.
Kekurangan armada atau kapasitas.
Angkut. Nah itu nanti.
Kira-kira apa yang akan
Menjadi solusi dari pemerintah ketika.
Terjadi potensi kekurangan.
Kapasitas angkut itu. Jadi maksud saya.
Yang di sini yang penting adalah.
Apa pun kebijakannya itu jangan sampai.
Merugikan masyarakat karena akan
Ada penumpang yang
Tidak terangkut secara.
Signifikan kalau keretanya kemudian.
Berkurang secara signifikan karena.
Mengalami proses retrofit sementara.
Penggantinya belum datang. Itu, Mas Yuda.
Ya, Mas Aditya, kalau di awal tahun 2020.
dua ribu dua puluh tiga aja pt kci mengatakan
Ada 11 juta penumpang yang menggunakan.
KRL dan bisa dipastikan.
Ketika ada retrogate, kemudian kebutuhan.
Regenerasi sembari menunggu.
Hampir 2 tahun itu pasti banyak yang terlantar.
Sementara pemerintah dari kemarin.
Selalu berpolemik terkait dengan.
Kandungan materialnya harus digunakan.
Produk dalam negeri, kemudian tidak.
Impor barang bekas karena ternyata.
Dari segi safety, dari segi harga.
Meskipun lebih murah ya. Lalu Anda melihat.
Sebenarnya keputusan kali ini sebenarnya.
Tidak yang paling tepat di antara.
Beberapa keputusan yang mungkin.
Diharapkan bisa lebih sistematis.
Lebih efektif untuk mengatasi kebutuhan.
Ratusan ribu penumpang yang akan terlantar.
Saya sampaikan di kesempatan sebelumnya.
Sebetulnya solusi yang paling logis.
Adalah mendatangkan.
Impor KRL impor yang.
Tidak baru atau KRL bekas.
Yang sifatnya untuk sementara.
Saja secara terbatas.
Baik jumlahnya maupun periodenya.
Karena sebatas untuk.
Meremajakan armada yang akan.
Segera purna tugas itu sebetulnya.
KRL yang impor baru ya sudah.
Pasti itu akan lebih bagus, tapi.
Akan lebih mahal, kemudian waktunya.
Juga akan lebih panjang sehingga.
Saya belum tahu juga bagaimana.
Solusi dari pemerintah untuk
Akut yang terjadi.
Kalau KRL yang ada itu.
Masuk ke balai yasa, masuk ke bengkel.
Sementara KRL yang baru.
Belum tersedia. Nah, ini sebetulnya.
Yang sebetulnya masih
Menjadi suatu pertanyaan yang menurut saya.
Perlu dijelaskan baik oleh operator.
Maupun oleh pemerintah, karena bagaimana
Supaya masyarakat tidak dirugikan.
Dengan adanya polemik ini.
Kalau masyarakat pasti nggak akan melihat.
Apakah ini baru, apakah ini.
Bekas, karena kalau selama bekas pun masih
Layak untuk digunakan, masih layak.
Berfungsi dan berkeselamatan.
Sepanjang kapasitas angkutnya tidak.
Turun atau malah bertambah, yaitu.
Lebih baik lagi karena sekarang ini kan.
Masalahnya yang terjadi adalah bukan.
Bukan ke penambahan, tapi baru akan.
Peremajaan atau penggantian armada.
Sebetulnya hanyalah mengganti.
Armada yang akan.
Dipurnatugaskan. Nah, ini masalahnya.
Kan sebetulnya seharusnya yang.
Dilakukan oleh pemerintah adalah secara
Masif untuk meningkatkan atau.
Memperbanyak armada yang ada sejalan dengan.
Pertumbuhan penumpang maupun.
Kalau beli baru itu sudah pasti.
Bagus, tetapi ada efek dampak.
Sampingannya juga kemungkinan kepada masyarakat.
Biayanya atau nilai pembeliannya.
Pasti lebih tinggi. Kalau nilai pembeliannya.
Lebih tinggi katakanlah sekian kali.
Lipat dari membeli KRL impor.
Bekas, maka sudah pasti biaya.
Operasionalnya KCI atau
Operator akan naik. Nah, kalau
Biaya operasionalnya KCI akan.
Naik, kemudian siapakah yang akan
Menanggung beban kenaikan tersebut.
Kalau dibebankan kepada masyarakat.
Itu bisa berupa kepada
Kenaikan tarif KRL. Tapi kalau
Dibebankan kepada negara.
Sesuai dengan.
tarif masyarakat maka itu akan menambah
pso nah kalau menambah pso
Masyarakat, maka itu akan.
Menambah PSO.
mengendalikan atau menekan biaya
pso nya krl jepunitabes
karena memang jumlahnya cukup tinggi
Karena semangatnya sekarang justru pemerintah berusaha untuk mengendalikan atau menekan biaya PSO-nya KRL Jabodetabek karena memang jumlahnya.
Ya, Mas Adit, sebelum
Kita membahas mengenai kira-kira.
Tarifnya berapa, harga impornya berapa.
Saya pribadi penasaran ya Mas Adit.
Kalau bicara mengenai impor, apakah memang
Memungkinkan hanya mengimpor.
3 KRL ataupun 3 rangkaian tersebut.
Dan kira-kira apakah dengan kondisi.
Pembelian yang tidak.
Cukup masif ya, mengingat sepertinya pemerintah.
Masih akan menggunakan Inka juga.
Untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri.
Apakah memungkinkan dan kira-kira dari
Negara mana? Misalkan Jepang seperti itu.
Jadi sebetulnya kalau.
KRL hanya membeli.
P3 ya ini sebetulnya cuma masalah trade off-nya.
Pasti pada masalah price ya, Mas.
Membeli sedikit dengan membeli banyak ya.
Size-nya kan akan berbeda ya, Mas, ya.
Jadi kalau kenapa hanya membeli
Ya mungkin dalam rapat kemarin.
Hitung-hitungannya hanya perlu
Untuk mengganjal di masa-masa kritis.
Ya dianggapnya masa kritisnya kan.

2023, 2024, sampai 2025 ketika
Nanti diharapkan produk dari
Inka sudah bisa mulai.
Laik jalan dan beroperasi.
Maka perlu diganjal dulu dengan tiga.
Rangkaian kereta baru.
Nah, kalau tiga rangkaian kereta baru,
Ya pasti ada dua hal.
Mas, menurut saya pertama sudah pasti.
Nilainya akan lebih mahal.
Apakah lebih mahal dari Inka atau tidak?
Itu saya belum tahu. Kalau kemarin kan ada.
Prediksi dari KCI maupun KAI.
Bahwa kalau satu kereta.
Itu nilainya sekitar 1,5
Rangkaian 10 kereta itu 16.
Miliar, sementara kemarin perbandingannya.
Kalau beli baru, saya nggak tahu nih.
Baru dari Inka, apakah beli baru.
Dari Jepang itu nilainya
Miliar per kereta. Jadi kalau satu rangkaian 10.
Kereta ya 20 miliar.
Kalau perbandingan dari sini kan.
Sepertinya 10 kali lipat. Nah, apakah
Nanti pembelian dari Jepang.
Bisa lebih, maaf, pembelian impor.
Baru, apakah lebih bisa.
Lebih murah. Nah, kemudian impornya.
Dari mana? Sudah pasti kalau impor ini.
Pasti akan ada.
Katakanlah ongkos kirim ya.
Nah, itu kan akan menambah komponen biaya.
Membeli tiga rangkaian pasti lebih mahal.
Daripada membeli 10 rangkaian.
Masalahnya juga adalah.
Nah, itu biayanya bisa jadi lebih mahal.
Tidak jauh dibandingkan kalau kita beli.
Impor KRL bekas. Nah, itu menurut saya.
Trade off-nya yang menurut saya memang.
Harus dipertimbangkan. Nah, saya pikir.
Pemerintah pasti akan.
Merencanakan untuk menyiapkan.
Dana terhadap pembelian.
KRL baru ini. Kalau belinya dari mana?
Ya, saya pikir pembelian yang paling
Logis kalau selama ini KRL itu.
Belinya dari Jepang, pembelian.
Dilakukan dari Jepang karena sebetulnya.
Faktor utamanya adalah faktor lebar.
Rel di Indonesia itu.
Sebetulnya masih lebar rel sempit ya Mas.
Atau Neurokids yang.
Atau 1 meter 67 cm.
Nah, artinya bahwa
Jepang yang sementara standar.
Kids di banyak negara itu sudah 1400.
Atau 1 meter 435 cm.
Yang lebih lebar.
Daripada rel di Indonesia.
Nah, itu yang menjadi kemungkinan.
Mungkin pembeliannya juga kemungkinan besar mendatangkan dari Jepang.
mendatangkan dari jepang
Ya Mas, kita coba bicara mengenai.
Hitung-hitungannya tadi memang secara eksplisit.
Kita sudah tahu.
Bahwasanya kalau impor kereta baru pasti.
Lebih mahal dibandingkan dengan impor kereta bekas.
Dan salah satu pertimbangannya adalah.
Dari safety dari KCI sendiri mengatakan mereka.
Lebih mementingkan safety juga.
Meskipun kalau direstorasi atau retrograde.
Itu bisa ditingkatkan kualitas.
Penggunaan keretanya. Tapi.
Menjadi pertanyaan adalah ketika biayanya mahal.
Kemudian waktunya panjang.
Dan pemerintah punya solusi nih, salah satunya.
Akan melakukan PMN untuk PT Inka.
3 triliun rupiah. Tapi itu pun.
Juga masih belum deal ya, Mas, ya.
Nah, kalau Anda melihat sebenarnya berapa sih harga
Kereta saat ini yang ideal.
Dan kalaupun misalkan diberikan.
Apakah kondisi saat ini masih memungkinkan?
Dan berapa kira-kira?
Yang signifikan untuk mencapai.
Keuntungan dari PT KCI sendiri, Mas?
Ya, ini memang kondisinya.
Kan baik KCI maupun
Inka itu mengalami kondisi yang
Keterbatasan finansial juga ya, Mas.
Keterbatasan finansial itu terutama.
Kalau KCI kemarin kan karena.
Dampak pandemi. Sementara.
Inka kemarin juga mengerjakan banyak.
Untuk LRT Jabodebek.
Jadi juga perlu cash flow untuk
Cash flow juga untuk.
Melakukan pengadaan KRL.
Dan menurut saya sih tepat juga.
Kalau pemerintah itu membantu dalam.
Bentuk penyertaan modal negara.
Atau PMN sebesar 3 triliun.
Gitu ya. Kalau harapan.
Menyetujuinya karena ini sangat.
Kritikal untuk satu, untuk.
Dan penambahan sarana operasional.
KRL, yang kedua adalah untuk
Meningkatkan kapasitas angkut bagi.
Masyarakat, karena kan sekarang.
Sudah kembali akan mendekati.
Juta penumpang per hari.
Nanti targetnya 5 tahun lagi.
Tahun lagi kan pasti ke arah 1,5.
Juta penumpang per hari atau
Juta penumpang per hari.
Nah, itu yang menurut saya dari segi cash flow.
Income memang perlu disupport.
Nah, sekarang bagaimana dengan KCI?
Sudah jelas bahwa KCI kemarin.
Dengan Inka untuk pembelian.
Strain Z baru. Nah, kalau sekarang
Ada tambahan lagi 3 trainset baru.
Nah, itu pasti akan.
Membebani KCI juga. Jadi saya pikir KCI.
Juga perlu disupport oleh.
Pemerintah. Nah, supportnya itu.
Baik berupa KCI dalam hal.
Untuk pengadaan modal maupun juga.
Supaya nanti tarifnya.
Memang hanya membeli tiga rangkaian kereta.
Tapi membeli tiga rangkaian kereta kan.
Biayanya juga bisa.
Ratusan miliar kalau dibandingkan.
Dengan puluhan miliar kalau.
Menggunakan KRL impor bekas.
Nah, kalau katakanlah ada kenaikan.
Dibandingkan dengan impor bekas.
Katakanlah 5 sampai 6 kali atau
Kali ya sudah pasti akan.
Ada kenaikan biaya yang signifikan.
Nah, kenaikan biaya yang signifikan.
Itu seberapa, yaitu memang.
Harus dihitung-hitung dulu, Mas, tapi mau.
Tidak mau sebetulnya kalau kondisi saat
Ini tarif yang ada.
Di KRL Jabodetabek itu menurut saya.
Tarif yang masih sangat ekonomis ya.
Masih sangat terjangkau.
Karena masih sangat, kenapa masih
Sangat terjangkau karena kita melihat sebetulnya.
Kalau kita bandingkan dengan
Tingkat pendapatan masyarakat.
Yang setiap tahun selalu ada.
Penyesuaikan kenaikan upah minimum.
Provinsi, tapi sementara sebetulnya.
Sudah lebih dari 5 tahun.
Sudah tidak mengalami penyesuaian tarif.
Sementara saudara saudara kita.
Di kota-kota yang lain.
Yang tingkat pendapatannya lebih rendah.
Tapi tarifnya kurang lebih sama karena.
Memang masih belum.
Merata untuk subsidi PSO-nya.
Nah, ini menurut saya menurut.
Sebetulnya untuk Jabodetabek.
Sendiri, salah satu cara.
Menurut saya untuk menekan PSO adalah.
Salah satu yang cara yang paling
Logis adalah satu, menyesuaikan tarif.
Tetapi bagi mereka yang
Berpenghasilan rendah tetap diberikan.
Semacam subsidi atau semacam.
Insentif untuk mereka.
Tetap bisa menggunakan KRL.
Dengan tarif yang saat ini.
Kemudian bisa juga PSO-nya.
Seperti apa, Mas Yuda? Bisa juga diatur.
Misalnya khusus hari Minggu dan
Hari-hari tanggal merah, hari libur.
Maka PSO kereta api.
Itu tidak disubsidi karena.
Dianggap tidak untuk mensupport.
Aktivitas sehari-hari masyarakat misalnya.
Nah, itu sebetulnya salah satu cara untuk
Bisa mengurangi beban PSO.
Tapi bagaimanapun juga negara harus hadir.
Untuk menyediakan angkutan publik.
Yang memang layak, aman, nyaman.
Terjangkau dan terpadu mudah. Kira-kira begitu.
Baik, Mas.
Adi, terima kasih untuk perbincangannya.
Pagi hari ini. Salam sehat selalu.
Terima kasih juga Mas Yuda, salam sehat selalu.